Ada yang unik di Atambua, Nusa Tenggara Timur.
Gelaran fashion show atau peragaan busana ditampilkan bukan di panggung yang ditata khusus.
Tapi di lapangan berlumpur.
Sejumlah model berlenggak-lenggok tanpa menggunakan alas kaki.
Meski harus bergelut dengan licinnya lumpur,
Para model tampil dengan percaya diri.
Tidak kalah dengan para model ternama nasional maupun dunia.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.